Sampai terkesima ya, enak banget kayaknya mie gulanya.
Dari kuliner kita beralih ke informasi mengenai destinasi hiburan ya.
Kabar gembira datang dari Pulau Bali.
Pulau Dewata Bali terpilih menjadi tempat tujuan wisata.
Liburan terbaik di dunia versi situs TripAdvisor.
Dalam ulasan TripAdvisor bahkan menyebut Bali sebagai surga di Indonesia.
Bali menjadi destinasi terbaik di dunia tahun ini versi situs perjalanan TripAdvisor.
Dalam Travelers Choice Awards, Pulau Dewata berhasil mengalahkan Paris dan London.
Ulasan TripAdvisor bahkan menyebut Bali sebagai surga di Indonesia.
Dengan hamparan pasir putih, warna-warni karang di lautan,
Candi yang tersembunyi di tengah hutan, hingga keberagaman budaya.
Bali juga dikenal dengan
Ketenangannya hingga sering dipilih sebagai tempat untuk melakukan yoga.
Keluarnya Bali sebagai pemenang berdasarkan penghitungan algoritma.
Atas kuantitas dan kualitas dari setiap review dan rating dari hotel.
Restoran, dan tempat-tempat wisata di Bali.
Selama 12 bulan ini di website TripAdvisor.
TripAdvisor merupakan salah satu situs travel terbesar di dunia.
Dalam situs ini sudah ada 465 juta ulasan dan opini yang meliputi.
Akomodasi, restoran, tempat wisata, dan berbagai pilihan perjalanan. Yosi Sesbania,